Seluruh lapisan kehidupan.
Puisi berjudul Rakyat Adalah Sumber Kedaulatan karya Pujangga W.S. Rendra.
Mengalun Indah dibacakan Gubernur Anies Baswedan Jumat 23 September.
Ini adalah pagelaran perdana di Graha Bakti Budaya.
Yang bertepatan pada pembukaan kembali Taman Ismail Marzuki setelah rampung direvitalisasi.
Tak hanya Ani, sejumlah seniman tari dan musik juga ambil bagian.
Pada kesempatan itu Anies mengatakan.
Revitalisasi Taman Ismail Marzuki merupakan bentuk tanggung jawab pemerintah.
Untuk memberi ruang berkarya bagi seniman.
Anies menegaskan Taman Ismail Marzuki tak akan dikomersialisasi.
Ini adalah sebuah fasilitas seni yang dikelola oleh badan usaha milik daerah.
Yang tidak ditujukan untuk mencari keuntungan.
Karena itulah mengapa badan usahanya milik.
Negara, milik pemerintah.
Karena hanya badan usaha milik pemerintahlah.
Yang bisa menjalankan kegiatan untuk tujuan kemaslahatan masyarakat.
Dan dijalankan dengan prinsip-prinsip governance yang baik.
Selanjutnya, Taman Ismail Marzuki akan dikelola oleh BUMD DKI.
Yaitu PT Jakarta Propertindo atau Jakpro.
Melalui unit usaha yang khusus mengelola kegiatan seni budaya.
Direktur Utama Jakarta Propertindo, Widi Amanasto mengatakan,
Akan ada subsidi dana sebesar 1,4 triliun rupiah setiap tahunnya.
Untuk menjamin kelangsungan aktivitas seni budaya di Taman Ismail Marzuki.
Dana ini adalah dana aslinya dari APBD.
Yang nanti akan dikembalikan kembali.
Itu adalah dana dari pemerintah juga yang akan diberikan kepada pemerintah nantinya.
Melalui kita sebagai pengelola dari Taman Ismail Marzuki ini juga.
Revitalisasi Taman Ismail Marzuki yang menyisipkan sejumlah teknologi modern.
Diharapkan bisa melahirkan karya-karya seniman ibu kota yang bisa mendunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.